Pengangkutan sapi dengan cara diangkat dengan kren di Pelabuhan Samarinda, Kalimantan Timur.
Menjadi viral di media sosial.
Dikutip dari Detik 20, hal ini dilakukan lantaran kurangnya fasilitas pelabuhan.
Kementerian Pertanian pun menyayangkan hal ini.
Lantaran tak sesuai dengan aturan yang memperhatikan kesejahteraan hewan.
Muat atau unloading pada sapi yang diduga terjadi di salah satu pelabuhan di Indonesia.
Kementan menanggapi dan menyayangkan kejadian tersebut.
Yang tidak memperhatikan prinsip-prinsip kesejahteraan hewan atau animal welfare.
Serta sesuai aturan yang tertuang dalam Undang-Undang Nomor 41 Tahun 2014.
Tentang Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Sementara itu di Tuban, Jawa Timur, tempat pemrosesan akhir sampah di Kelurahan Gedongombo
Diserbu ratusan ekor kambing.
Hampir setiap hari hewan mamalia itu mencari pakan.
Di antara
Bukan sampah rumah tangga.
Warga menduga pemilik kambing sengaja memberi makan sampah.
Untuk menghemat pengeluaran.
Hingga berita ini dibuat, belum ada konfirmasi dari pihak terkait.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup Tuban belum dapat dihubungi.
Baik melalui telepon maupun secara langsung ditemui di kantor.
Di tengah wabah penyakit mulut dan kuku,
Aktivitas pasar hewan Bayombong Garut, Jawa Barat.
Terus berlangsung pada Jumat.
Ratusan pedagang domba melakukan
Transaksi dengan membawa ternak masing-masing.
Namun akibat adanya larangan keluar masuk ternak.
Dari zona merah PMK.
Meski begitu, harga domba justru mengalami kenaikan.
Hingga Rp400.000 per ekor.
Wabah PMK juga membuat aktivitas penjualan ternak dadakan.
Pedagang berharap pemerintah segera menyalurkan.
Vaksin PMK di daerah.
Tim Liputan CNN Indonesia.